Bersama sejumlah penggemar dan pengamat sepak bola Indonesia,
Organisasi anak muda Beda mendeklarasikan dukungan terhadap Menteri BUMN Erick Thohir.
Untuk memimpin PSSI periode berikutnya pada Rabu.
Pemilihan sosok Menteri BUMN ini diakui oleh pengurus organisasi anak muda.
Yang diinisiasi Tsamara Amany dan Pangeran Siahaan itu bukan tanpa alasan.
Yang antara lain dilihat dari pengalaman selama Erick Thohir memimpin BUMN.
Serta pengalaman di Inter Milan.
Erick Thohir pun dinilai mampu membuat perubahan, tegas dan berani mengubah PSSI.
Agar sepak bola Indonesia menjadi lebih baik.
Kita tahu bahwa Pak Erick Thohir ini adalah orang yang kompeten. Tetapi kalau kompetensi beliau kita semua sudah tahu. Sebagaimana kita lihat beliau bisa membangun BUMN menjadi kementerian yang lebih baik. Beliau tapi juga memiliki nyali yang jelas. Beliau memiliki keberanian. Yang saya
Lihat itu ya dari ketika beliau masuk ke Kementerian BUMN, beliau perkarakan itu semua.

beliau memperkenalkan semua yang perlu disukai
terus buasraya lah
dan kemudian juga beliau mengganti struktur kementerian bumn dengan orang orang yang profesional

Orang-orang muda yang punya semangat.
Nah, dengan semangat yang sama, keberanian yang sama, dan kompetensi yang sama.
Kita harapkan Pak Erick juga akan bisa membawa perubahan yang baik untuk PSSI.
Kalau kita lihat, kita tuh perlu orang yang baru sebenarnya.
Perlu orang yang memang tidak.
Punya beban masa lalu dengan kepemimpinan di PSSI.
Bahwa kita perlu ada clean slate, start from zero.
Orang dengan managerial skills yang oke.
Managerial experience yang oke juga di berbagai macam level.
Nasional dan internasional. Dan terakhir, seperti kata Tsamara, punya nyali.
Kita semua tahu masalah bola Indonesia itu apa, kita tahu semua.
Kita tanya sama netizen pun juga netizen tahu pasti.
Tinggal masalah siapa yang eksekusi.
Ini bukan soal pintar-pintar, tapi soal keberanian, soal nyali.
Dan kami percaya di Pemda yang punya nyali itu Pak Eko gitu.
Dengan pengalaman melakukan perubahan di klub luar negeri seperti Inter Milan,
Erick Thohir dinilai dapat dibanggakan sebagai Ketua Umum PSSI.
Galih Putra, Jakarta.